Cerita dalam bahasa.
Ketika kejahatan mulai meningkat dan umat manusia menemukan dirinya berada di tengah krisis.
Dua orang super muncul entah dari mana untuk membantu umat manusia melawan kejahatan itu.
Mereka bertarung satu sama lain.
Hari ini aku akan menghabisimu, Fireman.
Bahkan tidak dalam mimpimu, Ice Woman.
Seperti yang kalian lihat.
fireman akan menangkapmu
Fireman dan Ice Woman tidak terlalu menyukai satu sama lain.
Hampir setiap hari, mereka saling bentrok di beberapa bagian kota dan bertarung sampai keduanya mundur.
Kau adalah orang jahat dan kota akan segera tahu.
Lihat siapa yang bicara.
Aku akan merobek topeng dari wajahmu suatu hari nanti dan menunjukkan kepada seluruh kota betapa keji dan jahatnya kau.
Mereka terlalu kuat untuk satu sama lain.
Dan semua pertengkaran mereka akan menjadi.
Setelah itu, Fireman dan Ice Woman akan kembali ke kehidupan normal mereka.
Oh, itu dia.
Dan bagaimana denganku, Chester?
Arya, kau tahu aku hanya bercanda.
Suamiku yang nakal.
Istriku yang manis seperti ceri di atas kue.
Kau sungguh luar biasa, Chester.
Aku juga mencintaimu.
Banyak kertas kerja, lembar Excel, presentasi.
Kau tahu bagaimana hariku berjalan.
dan bagaimana harimu
Mhm.
Dan bagaimana harimu? Seperti biasa, bertemu klien.
Hah.
Kehidupan perusahaan.
Itu benar sekali.
itu benar sekali
makan malam sudah siap
Makan malam sudah siap.
Menurut Arya, Chester adalah seorang suami penyayang.
Yang bekerja di sebuah perusahaan investasi sebagai analis.
Dan menurut Chester, Arya bekerja di sebuah perusahaan media.
Sebagai kepala operasional mereka.
Jadi, kalian tahu?
Chester dan Arya tidak tahu bahwa pasangan mereka.
Sebenarnya adalah musuh mereka.
Selamat pagi sayangku, sarapan sudah siap.
Ah, baunya luar biasa. Kau yang terbaik.
Dah sayang, sampai jumpa sore nanti ya.
Arya bekerja untuk organisasi rahasia bernama Justice Assemble.
Chester juga bekerja untuk organisasi rahasia.
Yang disebut Avengers League.
Apa saja yang kita punya?
Senjata khusus yang butuh waktu berbulan-bulan untuk dikembangkan.
Kau akan tahu.
Aku tidak ingin lihat untuk apa aku butuh senjata khusus.
Untuk berhasil, yang belum pernah kau dapat sejak.
Biar kupikirkan. Selamanya.
Wow, tenang saja, santai.
Tidak ada waktu untuk bersantai.
Senjata ini telah dikembangkan secara khusus untuk menghabisi Fireman.
Benarkah kau tidak berpikir aku bisa menghabisinya sendiri?
Ya, ini dia. Kupersembahkan The Extinguisher.
Extinguisher, kau tahu, untuk memusnahkan fireman.
Ini dia, The Melter. Bagus.
Saatnya menunjukkan siapa yang terbaik.
Ya, aku yang terbaik.
Di mana aku bisa menemukannya?
Berikut adalah koordinatnya.
Sampai jumpa lagi, jagoan.
Halo kau, jadi aku menemukanmu lagi.
Kau tidak menemukan aku, aku yang menunggumu.
Kedua musuh itu saling melihat sebelum mengeluarkan senjata khusus mereka.
Awan api dan es terbentuk dari tumbukan.
Itu sangat kuat sehingga mendorong Fireman dan Ice Woman ke belakang.
Kerumunan berlari panik.
Tetapi sesuatu yang lain juga terjadi.
Ledakan itu menerbangkan top.
Topeng Ice Woman seketika.
Dan meskipun dia mengambilnya dengan cepat dan meletakkannya kembali di wajahnya.
Fireman berhasil melihat siapa dia sebenarnya.
Sayang, apakah semuanya baik-baik saja?
Kau berbohong padaku.
Kau berbohong padaku.
Kau adalah fireman?
Ya, Fireman, pelindung kota ini.
Benarkah? Dan dari apa orang jahat itu melindungi kota ini?
Dari seorang wanita jahat yang.
Yang ternyata adalah istriku sendiri.
Tugas di atas cinta, cintaku.
Tugas di atas segalanya.
Dan.
Akhirnya, pasangan super yang sangat mencintai itu mulai bertengkar.
Melupakan semua tentang cinta mereka.
Hidup mereka yang telah mereka habiskan bersama selama bertahun-tahun.
Sudah berakhir, Fireman.
Aku tidak betah.
Kau bagaimanapun dapat menyelesaikan ini dengan segera.
Jangan menjadi pengecut. Lawan aku.
Aku tidak bisa bertarung dengan seseorang yang selalu aku doakan berumur panjang setiap harinya.
Baiklah, aku yang bisa.
Bersiaplah untuk menghadapi senjata pamungkas.
Tentu saja, lanjutkan.
Senjata pamungkasnya, cinta kita.
Kedua kekasih itu saling berpelukan saat aliran air mata mengalir di mata mereka.
Aku sangat mencintaimu.
Aku juga mencintaimu.
6 tahun menikah dan tak satupun dari kita punya petunjuk sedikitpun.
Tapi sayang, kenapa kau ingin menghancurkan kota?
Bukan aku, tapi kau.
Aku? Tidak, aku mencintai kota ini.
Aku juga, dan aku telah diberitahu bahwa kau ingin menghancurkan kota ini.
Dan pada saat itu, Chester dan Arya menyadari bahwa keduanya sedang dipermainkan.
Ya ampun, mereka merencanakan kita melawan satu sama lain.

Hanya satu cara untuk mengetahuinya.
Saat jam berdentang tengah malam, pasangan super itu memasuki kantor mereka masing-masing.
Mereka menonaktifkan kamera, menonaktifkan sistem alarm, dan mereka meretas ke komputer utama.
Apa yang mereka temukan sangat mengejutkan mereka.
Kau tidak akan percaya apa?
Oke, kau duluan.
Justice Assemble dan Avengers League adalah milik orang yang sama bernama Rismon Lesar.
Tapi tidak ada yang mengetahuinya, kecuali bosku dan bosmu.
Tepat sekali, mereka mengadu kita satu sama lain untuk hiburan banyak orang.
Begitulah cara mereka tahu di mana dan kapan kita berada.
Ya, dan itulah mengapa selalu ada kerumunan besar di tempat kita bertarung.
Dan papan reklame penuh dengan iklan.
Laser menghasilkan uang dari kita.
Jadi, sepertinya kalian telah menemukan rahasianya.
Akan kujelaskan, ini seperti.
1, 2, 3, 4, 5.
Aku pernah menangkap beberapa ikan hidup-hidup.
Enam dan tujuh dan delapan, sembilan, 10.
Lalu aku melepaskannya lagi.
Kenapa aku lepaskan?
Karena aku ingin mengadakan pertunjukan besar.
Kalian, tidakkah kau ingat orang yang menjadikan kalian seperti ini sekarang?
Fireman, kau tidak pernah memiliki kekuatan super.
Aku memberinya padamu.
Aku menjadikanmu super.
Dan Ice Woman, begitu juga dengan dirimu.
Permisi, bisakah aku mendapatkan beberapa es?
Dan siapa kau?
Siapa aku? Aku adalah Risbon Laser alias Laserman.
Dan mengapa aku lakukan ini?
Ya, sederhana. Uang.
Namun ada satu alasan lagi.
Aku ingin orang-orang di kota berpikir bahwa mereka memiliki pahlawan super yang akan melindungi mereka dari penjahat super.
Sementara aku, penjahat super sebenarnya akan menghancurkan fondasinya dari dalam seperti rayap.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Ya, aku tahu kalian tidak pernah melakukan pekerjaan dengan baik.
7 tahun namun.
Orang-orang di kota tidak tahu siapa pahlawan dan siapa yang jahat.
Lagi pula aku mulai bosan.
Dan karena sekarang kalian sudah tahu tentangku, kalian akan jadi masalah.
Itu sebabnya aku di sini untuk menghabisi kalian selamanya.
Kau orang jahat, aku akan menghabisimu.
Kalian berdua bukan apa-apa untukku.
Aku yang beri kalian kekuatan super.
Kalian pikir aku akan beri kalian kekuatan lebih dariku?
Kalian tak bisa mengalahkanku.
Pada skala 1 sampai 10, jika aku 10, maka kalian adalah 5,5.
Chester memandang Arya tidak berdaya.
Aku rasa ini akhirnya, sayang.
Aku mencintaimu juga.
Dan saat keduanya berpegangan tangan, Chester mengalami gelombang otak.
Dia menatap Arya dan tersenyum.
Ada keinginan terakhir?
Tentu, Arya dan aku tidak sekuat dirimu secara individu, tapi bersama.
Kita adalah air.
Tentu kau tidak memikirkan itu.
Setengah, tentu.
Tapi 5,5 dan 5,5 menghasilkan 11.
Dan itu lebih besar dari 10.
Nah, kedua organisasi jahat itu ditangkap oleh polisi dan berita tentang laser jahat menyebar dengan cepat ke mana-mana.
Fireman dan Ice Woman berkumpul di pusat kota dan memberitahu warga bahwa mereka akan pensiun.
Tapi jika nanti kejahatan bangkit lagi.
dan kejahatan bangkit lagi
Dan umat manusia menemukan dirinya di tengah-tengah krisis.
Dua orang super ini akan muncul untuk melindungi kalian.
Sampai saat itu.